Jakarta yang terkontaminasi merkuri tentunya akan mempengaruhi kondisi hewan laut dan salah satunya akan kita bahas kerang hijau.
Mari kita lihat seperti apa bahayanya yang bisa ditimbulkan merkuri bagi tubuh manusia.
Kita lihat terlebih dahulu ini adalah bahaya merkuri bagi manusia.
Kita lihat berdasarkan kajian ilmiah, kandungan merkuri yang aman bagi tubuh manusia adalah 0,5 ppm ataupun juga part per million.
Ini merupakan salah satu satuan konsentrasi untuk menunjukkan perbandingan antara berapa bagian senyawa, dalam hal ini merkuri, dalam 1 juta bagian suatu sistem.
Sederhananya berapa yang terlarut zat tersebut ada di dalam satu zat besar lain seperti misalnya air.
Jadi kandungan yang aman kita lihat adalah 0,5 ppm dan itu merupakan salah satu batas yang maksimal.
Tidak boleh lebih dari itu.
Selanjutnya kita lihat untuk mengetahui bagaimana dosis ini juga bisa mempengaruhi.
Kesehatan tubuh manusia dalam jangka panjang misalnya, tubuh yang terkontaminasi merkuri dalam dosis tinggi bisa menyebabkan gagal ginjal.
Sedangkan dalam dosis rendah kita lihat juga bisa mengganggu sistem imun dalam tubuh manusia.
Jadi ini perlu diingat, dosis tinggi dalam skala waktu tertentu bisa mengganggu organ tubuh.
Salah satunya adalah ginjal.
Saya rasa hati juga ya, karena salah satu yang mencerna cairan ataupun juga racun biasanya adalah hati.
Selanjutnya untuk sistem imun juga.
Bisa terganggu ketika kita mengkonsumsinya meskipun dalam dosis rendah.
Dan kita lihat selanjutnya kondisi merkuri pada kerang Teluk Jakarta.
Kandungan merkuri pada kerang di Teluk Jakarta tersebut kita lihat besarannya adalah 0,.
Hanya sedikit saja di bawah batas maksimal tadi.
Hanya 0,05 sisanya dan ini yang paling berbahaya.
Hal ini bisa diartikan menunjukkan bahwa mengkonsumsi kerang hijau dalam
Jumlah besar akan berbahaya bagi tubuh Anda.
Karena mendekati ambang batas merkuri yang dapat dikonsumsi tubuh manusia.
Yang bisa kemudian diolah, dicerna oleh organ-organ tubuh.
Dan Anda lihat ini angka yang perlu Anda ingat, 1,2 ppm di Teluk Jakarta.
Selanjutnya tidak hanya untuk tubuh manusia dewasa saja.
Yang paling berbahaya apabila Anda merupakan ibu yang sedang hamil.
Kita lihat dampak merkuri bagi ibu hamil dapat mempengaruhi pertumbuhan otak bayi.
Pasti semua ibu ingin melahirkan bayi dengan otak yang sehat dan juga cerdas.
Dan kemudian ini juga berbahaya.
Sistem saraf bayi dalam kandungan.
Dan dua hal ini harus kita ingat.
Dan Indra, yang menarik dari paparan saya sebenarnya saya juga bertanya pada diri saya sendiri.
Ketika saya akan mengkonsumsi ke sebuah restoran.
Apa iya saya harus nanya, "Mas, ini dari Teluk Jakarta atau bukan?" gitu ya?
Ya, Kak, ini bukan untuk mendiskreditkan.
Bukan untuk kemudian menakut-nakuti.
tapi waspadat perlu loh indra
Tapi ini adalah informasi.
Saya berterima kasih kepada Anda Hera begitu malam hari ini.
Karena dengan adanya kandungan merkuri yang begitu tinggi dan dampaknya yang begitu berbahaya.
Mungkin juga bagi yang menyaksikan ini di rumah begitu.
Bahwa sudah mulai mempertimbangkan ketika nanti akan mengkonsumsi jenis makanan ini.
Kerang hijau terutama datang dari Teluk Jakarta begitu Era.